Ya, pemerintah Indonesia tentu berupaya untuk mengevakuasi warga negara Indonesia.
Yang berada di wilayah konflik di jalur Gaza Palestina.
Kita sudah bergabung dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Republik Lebanon,
Pak Hajrianto Tohari yang ada di Beirut, Lebanon.
Selamat sore waktu Jakarta, Pak Hajrianto.
Ya, selamat siang waktu Beirut.
Baik, terima kasih banyak Bapak sudah berkenan untuk kita berdialog pada sore hari ini.
Yang ingin kami perbarui terlebih dahulu datanya terakhir.
Ada berapa kemudian warga negara Indonesia ini yang berada di sekitar wilayah Israel dan juga Palestina?
Dan bagaimana ini upaya evakuasinya, Pak?
Karena sudah ada arahan untuk evakuasi pula, Pak. Silakan.
Ya, ada beberapa negara yang berbatasan langsung dengan Israel.
Yaitu Libanon, Suriah, Jordania, dan Mesir. Ya.
Di masing-masing negara tersebut banyak warga negara Indonesia.
Ya, jumlahnya tentu berbeda-beda.
Nah, yang saya memiliki data secara numerikal.
Ya. Libanon berbatasan langsung dengan Israel.
Ya, dengan Palestina jaraknya dari perbatasan ke Gaza itu hanya sekitar 140 km.
Di perbatasan Libanon dan Palestina.
Empat pasukan.
Pemelihara perdamaian Indonesia atau kontingen Garuda.
Bermarkas besar di Indobat dan Nakura serta sekitarnya.
Berjumlah sekitar 1.200 tentara nasional Indonesia.
Yang bertugas sebagai pasukan pemelihara perdamaian di sana.
Nah, tentu saja.
Warga negara Indonesia di Libanon.
Itu yang paling berpotensi untuk terkena dampak dari perang yang terjadi di Gaza.
Adalah warga negara Indonesia yang tinggal di daerah daerah perbatasan.
Seperti di Nabatie, di Marjayun.
Bahkan ada satu keluarga warga negara Indonesia yang tinggal di Seiba.
Itu 5 orang warga negara Indonesia yang tinggal di Sheba.
Bahkan seperti diketahui salah satu daerah pertanian di Seba atau Seba Farm.
Itu sampai sekarang merupakan wilayah Libanon yang diduduki oleh Israel.
Saya tambahkan sedikit dulu.
Jika sampai terjadi perluasan peperangan.
Tentu saja akan berdampak ke warga negara Indonesia di Libanon.
Karena itu kita sedang mempersiapkan kemungkinan dilakukannya evakuasi.
Tetapi setidaknya sampai hari ini kita sudah.
Pak Hajrianto, kita tahu bahwa Libanon ini kan berbatasan langsung dengan negara-negara tersebut dan menjadi juga salah satu akses ya untuk jalur evakuasi melalui darat begitu. Sejauh ini bentuk koordinasi dengan pihak-pihak terkait untuk mengevakuasi terutama warga negara Indonesia.
Yang berada di Israel maupun Palestina.
Seperti apa, Pak Hajrianto?
Ya, saya rasa Menteri Luar Negeri Republik Indonesia telah mengambil langkah cepat.
Bahkan pada hari pertama terjadinya perang di Gaza.
Dan sekitarnya, Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.
Segera membentuk sebuah grup WA, ya, WhatsApp.
Yang terdiri dari dipimpin oleh Ibu Menlu sendiri.
Dengan empat duta besar negara yang bertetangga berbatasan dengan Israel.
Yaitu Libanon, Jordan, Suriah, dan Mesir.
Juga Dirjen Asia Pasifik, Direktur Timur Tengah Kemlu.
Perlindungan warga negara Indonesia.
Kami segera melakukan koordinasi dengan cepat.
Dan salah satu kemungkinan, salah satu alternatif.
Jika dilakukan evakuasi melalui darat.
Itu adalah ke Suriah atau ke Libanon.
Dan tentu saja Jordan itu sangat sangat dekat.
Sehingga ketika kemungkinan terjadinya eskalasi meluas.
Itu yang pertama-tama tentu saja.
Akan ke wilayah Jordan.
Dan karena itu maka Libanon menjadi alternatif.
Untuk menjadi rute bagi dilakukannya kemungkinan evakuasi tersebut.
Baik, sejauh ini apakah sudah ada yang dievakuasi?
Menggunakan rencana yang tadi Pak Hajrianto sampaikan.
Kalau memang belum, nanti ke depannya teknisnya mulai kapan?
Evakuasi akan dilakukan dan bagaimana kesiapan.
Di Libanon sendiri, Pak, untuk kemudian menerima.
Para warga negara Indonesia yang sudah dievakuasi nantinya?
Seperti apa, Bapak?
Ya, seperti kita ketahui bahwa empat negara yang berbatasan dengan Israel.
Itu ada dua negara yang sudah memiliki hubungan diplomatik.
Yaitu Mesir dan Yordan.
Sementara Libanon dan Suriah.
Ini masih dalam suasana boleh dikatakan.
Menciptakan suasana perang ya dengan Israel.
Namun demikian, sampai hari ini tanda tanda meluasnya.
Peperangan tersebut sampai ke Libanon itu belum tampak.
Dan bahkan Menteri Luar Negeri Libanon menyatakan.
Tidak akan ikut dalam peperangan tersebut.
Bahkan juga Hizbullah, salah satu kekuatan yang cukup kuat.
Di Libanon menyatakan hal serupa.
Maka dari itu KBRI Beirut baru pada tingkat memberikan himbauan kepada warga negara Indonesia.
Terutama yang berada di perbatasan.
Ada 13 warga negara Indonesia untuk waspada dan diminta untuk menyingkir.
Mengantisipasi segala kemungkinan terjadinya perluasan peperangan.

juga sudah mempersiapkan shelter untuk penampungan warga negara Indonesia.
Baik yang datang dari wilayah perbatasan Libanon maupun kemungkinan warga negara Indonesia.
Yang berada di Palestina, termasuk di dalamnya di Jordania yang sangat dekat.
Dengan tempat terjadinya konflik atau peperangan.
Kami siap dari sudut infrastruktur, tempat.
Maupun logistik, dan itu sudah kami persiapkan.
Bahkan besok kita juga akan melakukan koordinasi dengan Tentara Nasional Indonesia.
Yang juga akan dihadiri oleh atase pertahanan Indonesia yang berada di Kairo.
Yang wilayah cakupan.
Tugasnya meliputi Libanon dan Jordan.
Baik, kita masih akan tunggu dan update terus nanti prosesnya seperti apa, Pak.
Jika memang nanti evakuasi dilaksanakan, semoga berjalan dengan lancar.
Termasuk di antaranya suplai logistik ya kepada keluarga kita yang ada.
Atau warga negara Indonesia yang ada di daerah-daerah konflik tersebut.
Terima kasih banyak atas informasinya sudah bergabung bersama kami, Duta Besar Republik Indonesia untuk Republik Lebanon.
Pak Hajrianto Tohari yang langsung bergabung dari Beirut, Lebanon. Oke. Terima kasih, Pak.
Mbak Di, sama-sama. Terima kasih. Selamat siang.
Selamat sore waktu Jakarta.